Kuliner Ares berbahan dasar batang pohon pisang yang dipadu dengan bumbu khas Sasak dan diolah.
Dengan cara tradisional. Ini kalau kita tahu ya, tanaman pisang itu kan manfaatnya banyak banget ya, buahnya.
Enak, bervitamin, daunnya bisa dipakai bungkus makanan, bahkan jantung pisangnya itu bisa juga.
Diolah menjadi sayuran. Tapi kali ini saya akan ikut untuk menebang pohon pisang ini untuk.
Dijadikan kuliner khas suku Sasak namanya ares. Bagian yang digunakan dari batang pisang adalah
Bagian terdalam pohon pisang yang masih muda. Jenis pohon yang digunakan adalah pisang kepok.
Pohon pisang ditebang dan diambil bagian batang di dekat akar. Agar pohon pisang tumbuh kembali,
Akar pohon dibiarkan agar nantinya bisa tumbuh tunas yang baru. Jika memasak dalam porsi yang
Banyak, batang pohon pisang yang sudah dipilih diiris tipis dan direndam air garam selama kurang
Lebih satu malam. Tujuannya agar batang pohon pisang lebih cepat empuk saat dimasak. Tapi jika jumlahnya
Lebih sedikit, lama merendam bisa disesuaikan. Bumbu rempah yang dipakai antara lain bawang merah, bawang putih,
Kemiri, ketumbar, lengkuas, terasi udang, dan juga sedikit gula merah. Untuk menambah rasa pedas, bisa
Tambahkan cabai sesuai selera Anda. Mbak, kuliner Ares ini kan nggak di semua rumah.
Makan ada. Itu kenapa tuh? Soalnya kan ini kadang adanya pas acara adat aja, Mbak. Makanya kadang.
Kita kalau setiap acara itu harus ada ini. Jadinya kalau di rumah makan tuh langka ya dapat kayak gini.
Tambahkan juga santan kental agar kuah terasa lebih gurih. Setelah dimasak dalam waktu 20 hingga
Menit, ares bisa kita santap. Proses pembuatan yang cukup lama dan kurangnya ketersediaan pohon pisang.
Yang cocok untuk diolah, membuat kuliner ini jarang tersedia di rumah makan khas Lombok. Nah, kuliner Ares
Ini biasanya disajikan dengan nasi dan juga lauk pendamping lain. Kalau rasa aresnya, rasanya
Gurih dari santan, kemudian wangi rempah-rempahnya juga dapet banget. Dan yang pasti ini adalah
Kuliner daerah yang harus kita lestarikan. Jadi saat berwisata di Pulau Lombok, jangan lewatkan.
Mencicipi kuliner ini ya. Anita Mae, Robin Kitt, Lombok.